Pemirsa, aksi penolakan terhadap Undang-Undang Cipta Kerja masih berlanjut hingga saat ini.
Yang terbaru datang dari ormas yang mayoritas berbasis agama.
Dimotori oleh Front Pembela Islam dan Gerakan Nasional Pengawal Fatwa atau GNPF Ulama PA 212.
Masa menyoroti proses pengurusan jaminan produk halal yang dalam Undang-Undang Cipta Kerja cukup dipermudah.
Lalu benarkah Undang-Undang Cipta Kerja akan memangkas peranan dari Majelis Ulama Indonesia dalam mengeluarkan sertifikat halal?
Untuk membahasnya sudah bergabung dari luar studio lewat sambungan Zoom.
Kepala Badan Penyelenggara Jaminan Produk Halal, Bapak Sukoso.
Selamat malam, Pak Sukoso.
Ya, sebelum kita mulai dialog kita, ya.
Pak Sukoso, bisa mendengarkan suara saya jelas?
Oke, sebelum kita memulai dialog kita, mari kita dengarkan penjelasan Presiden Joko Widodo terkait pentingnya Undang-Undang Cipta Kerja. Tegaskan mengapa kita membutuhkan Undang-Undang Cipta Kerja.
Pertama, setiap tahun ada sekitar 2,9 juta penduduk usia kerja baru, anak muda yang masuk ke pasar kerja.
Sehingga kebutuhan atas lapangan kerja baru sangat-sangat mendesak.
Apalagi di tengah pandemi, terdapat kurang lebih 6,9 juta pengangguran.
Dan 3,5 juta pekerja terdampak pandemi COVID-19.
Dan sebanyak 87% dari total penduduk bekerja memiliki tingkat pendidikan setingkat SMA ke bawah.
Di mana 39% berpendidikan sekolah dasar.
Sehingga perlu mendorong penciptaan lapangan kerja baru.
Khususnya di sektor padat karya.
Jadi, Undang-Undang Cipta Kerja bertujuan untuk menyediakan lapangan kerja sebanyak-banyaknya.
Bagi para pencari kerja serta para pengangguran.
Kedua, dengan Undang-Undang Cipta Kerja akan memudahkan masyarakat, khususnya usaha mikro kecil.
Untuk membuka usaha baru.

Regulasi yang tumpang tindih dan prosedur yang rumit dipangkas.
Perizinan usaha untuk usaha mikro kecil UMK tidak diperlukan lagi, hanya pendaftaran saja.
Pembentukan PT atau perseroan terbatas juga dipermudah.
Tidak ada lagi pembatasan modal minimum.
Pembentukan koperasi juga dipermudah.
Jumlahnya hanya 9 orang saja.
Koperasi sudah bisa dibentuk.
Kita harapkan akan semakin banyak kooperasi-kooperasi di tanah air.
UMK, usaha mikro kecil yang bergerak di sektor makanan dan minuman, sertifikasi halalnya dibiayai pemerintah.

kooperasi sudah bisa dibentuk
kita harapkan akan semakin banyak kooperasi yang bergerak di sektor makanan dan minuman sertifikasi halnya dibiayai pemerintah
Izin kapal nelayan penangkap ikan misalnya, hanya ke unit kerja Kementerian

Kalau sebelumnya harus mengajukan ke Kementerian KKP, Kementerian Perhubungan, dan instansi-instansi yang lain.
Sekarang ini cukup dari unit di Kementerian KKP saja.
Ya, dalam Undang-Undang Cipta Kerja.
Terdapat poin soal pengaturan sertifikasi halal.
Apa urgensinya memasukkan pasal ini terutama di masa pandemi saat ini?
Pertama tentunya jumlah dari UMK ini yang luar biasa besar ya jumlahnya.
Jadi ini menjadi perhatian.
Kita.
Sehingga ini perlu harus segera kita berikan prioritas dan perhatian.
Kemudian yang kedua adalah masa PSBB ini luar biasa sekali ya.
Jadi ada pergerakan di mana kegiatan-kegiatan usaha itu dilakukan di rumahan yang sebelumnya itu dilakukan secara terbuka.
Ini mendorong pelaku-pelaku usaha baru muncul di situ.
Lalu kenapa Pak UMKM akan sangat diuntungkan dengan pengaturan sertifikasi halal dalam Undang-Undang Cipta Kerja ini?
Pertama tentu ini paling berdampak ya ketika menghadapi PSBB ini.
Hampir terjadi penurunan luar biasa sekali.
Artinya kembalikan ke kegiatan yang sifatnya rumahan.
Nah, dari kegiatan itulah maka tentunya bagaimana pemerintah untuk mendorongnya.
Supaya kegiatan itu bisa menumbuhkan aktivitas ekonomi.
Yang kedua tentu masalah halal ini kan masalah yang sangat sensitif.
Kalau UMK ini tidak didukung, tentunya kegiatan-kegiatannya akan terhambat.
Karena memang di tengah masyarakat ini, UMK ini kan produknya paling banyak beredar di tengah masyarakat kita.
Dengan kondisi di mana adanya sertifikasi ini, maka tingkat penjualannya tentu akan terdorong. Kepercayaan masyarakat.
Terhadap pembelian produk itu akan meningkat.
Dengan baik.
Tidak hanya bagi UMKM ya Pak.
Apa manfaat pengaturan sertifikasi halal dalam Undang-Undang Cipta Kerja bagi masyarakat?
Ya, kalau bagi masyarakat tentunya ini ya terkait dengan hubungannya kepercayaan ya.
Ini masyarakat tentunya akan lebih diuntungkan karena produknya sudah jelas gitu.
Terlindungi kepentingannya. Secara undang-undang sudah jelas sekali.
Sehingga tidak perlu lagi membingungkan.
Atau bertanya-tanya lagi.
Sudah halal, sudah tersertifikat.
Otomatis ini menimbulkan trust ya.
Kepercayaan bagi masyarakat itu untuk mengkonsumsinya.
Bagaimana Pak mekanisme pengurusannya, terutama yang self declare begitu?
Kalau self declare ini sebenarnya kegiatan ini kan ada flow atau cara ya.
Jadi pertama self declare itu memang harus dilakukan oleh pihak pelaku usaha.
Terutama bagi pelaku usaha yang zero risk dan low risk.
Kemudian proses itu tentu harus dilakukan dengan ada saksi.
Ada keterlibatan ulama di situ.
Namun self declare ini bukan sertifikat.
Ingat ya, kalau sertifikasi prosesnya beda dengan self declare.
Karena itulah maka BPJPH menyusun standar prosesnya.
Yang dimaksudkan itu begitu.
Jadi tidak serta merta begitu melakukan.
Tetapi itu adalah terkait dengan satu pernyataan dari pelaku usaha terhadap komitmen halal.
Yang kedua tentunya di sini BPJPH melakukan pembinaan pengawasan.
Yang ketiga, waktu untuk masa jeda waktu berlaku self declare itu juga dibatasi.
Ya, karena itulah maka kegiatan ini memang masuk pada pembinaan dan pengawasan langsung dari BPJPH dan kementerian lembaga terkait.
Dan tentunya ini ada satu hal memudahkan bagi para pelaku UMK ini.
Karena insya Allah seandainya nanti 2 tahun ke depan permasalahan COVID ini selesai.
Bisa jadi yang mau lanjut.
Kegiatan ini silahkan.
Tetapi yang meninggalkan lalu berubah lagi fungsinya kembali ke kondisi normal.
Kan kita tidak tahu semuanya itu.
Jadi setelah dibina 2 tahun, maka mereka akan masuk pada mengikuti standar sertifikasi yang normal.
Tapi berarti dengan self declared produk halal ini, kehalalannya ini bisa terjamin begitu ya Pak ya?
Pertama kita menyiapkan standar dari pihak BPJPH.
Yang kedua, di situ ada kelengkapan-kelengkapan yang dalam melakukan self judicial itu tidak sepihak.
Tapi ada BPJPH, ada perwakilan ulama, dan ada saksi yang menyaksikan kegiatan tersebut begitu loh.
Karena begini ya.
Sekarang dengan kondisi PSBB ini kan banyak bermunculan pelaku-pelaku usaha baru.
Yang dua hal ya.
Bisa mereka itu akan menekuni berlanjut terus.
Atau karena mengisi masa pandemi ini di mana ya stay atau work from home ini terisi dengan kegiatan tersebut.
Tentunya kalau kembali kondisi yang normal, COVID ini sudah istilahnya sudah berlalu.
Mereka akan kembali pada profesi masing-masing.
Tapi yang masih akan melanjutkan tentunya kita akan dorong dan dengan pembinaan ini menuju apa?
Sertifikasi halal yang standar begitu.
Lalu apakah dengan penyederhanaan sertifikasi halal ini kemudian akan memangkas peran dari MUI?
Kita akan membahas lebih lanjut nanti.
Pak Sukoso sesudah pariwara.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Indonesia Forward akan kembali sesaat lagi.
terima kasih pak
Ya, kembali di Indonesia Forward, kita masih melihat lebih jauh tentang Undang-Undang Cipta Kerja.
Dan kita masih berbincang bersama Bapak Sukoso, Kepala Badan Penyelenggara Jaminan Produk Halal.
Pak Sukoso, ini terkait dengan sertifikasi halal ini, apakah kemudian akan memangkas peran dari Majelis Ulama Indonesia dalam mengeluarkan sertifikat halal?
Kalau dalam konteks sertifikat halal tidak ya, tetap mengikuti sesuai dengan perintah undang-undang.
Bahwa fatwa itu memang harus lewat Majelis Ulama Indonesia.
Tapi kalau yang self declare ini tadi saya jabarkan latar belakangnya ya, itu terkait jumlah dari pelaku usaha yang luar biasa besar sekali.
Sebagai contoh misalnya jumlahnya saat ini kalau dari keseluruhan UMK itu akan hampir 64 juta.
Kemudian untuk pelaku usaha makanan minuman yang menjadi prioritas kebijakan kita untuk melakukan sertifikasi, hampir 6 jutaan.
Kita menghitung kalau masa berlakunya sertifikasi halal ini 4 tahun, maka kita bisa bayangkan 1 juta lebih sertifikasi harus dikelola dengan standar itu.
Artinya di sini ada sesuatu yang harus kita selesaikan dengan tentunya memfasilitasi kecepatan tersebut.
Dalam konteksual itulah maka tadi yang saya pikir memang adalah bagi pelaku usaha dengan zero risk tidak ada risiko.
Ya, sama sekali sebagai contoh misalnya orang jualan buah-buahan ya, atau buah yang diiris begitu. Ya.
Ini kemudian yang low risk, artinya yang tingkat risikonya rendah.
Ini saya pikir karena memang satu hal tentu karakter dari produknya sendiri.
Yang kedua tentu ini menyangkut tentang.
Mereka ya sebagai pelaku usaha baru.
Yang tadi saya jabarkan, bisa jadi pelaku usaha ini 2 tahun lagi tidak melakukan upaya itu karena memang pandemi insya Allah sudah berlalu.
Jadi memang barang-barang yang memang secara automatically itu masuk dalam list yang diakui bahwa itu sudah halal.
Oke. Nah, untuk proses keluarnya sertifikat halal ini juga dalam Undang-Undang Cipta Kerja itu lebih cepat begitu ya Pak ya?
Iya, memang ini masukan dari keluhan dari banyak pelaku usaha ya.
Pemerintah itu kan mendengarkan banyak pihak ya.
Pelaku usaha tentu menghendaki adanya kepastian hukum, kepastian waktu, kepastian membayarnya.
Sehingga tidak ada lagi kita menunggu nunggu lagi begitu.
Ketika kita lihat bahwa undang-undang yang lama atau undang-undang jaminan produk halal itu akan hampir memakan waktu 97 hari kerja ya.
Ini memang merupakan satu kegiatan yang sangat panjang, hampir 3 bulan lebih.
Nah, kita memang setelah mendapatkan masukan kiri kanan dan sebagainya, mencapai ya 21 hari kerja.
Tapi kontekstualnya kan di sini itu adalah bagi produk-produk yang memang tentunya.
Makanya kami mendorong pembinaan, pengawasan, dan penyelia terutama ini harus kita siapkan.
Benar-benar kalau produknya semuanya sudah, artinya penyusun pembuat produk itu sudah bersertifikat halal.
Semuanya komponennya, maka tentunya mekanisme ini kan lebih cepat begitu.
Jadi mekanisme itu sudah kita lihat tentunya dengan mempertimbangkan hal yang terkait dengan risiko yang dihadapi dari produk tersebut.
Dan kita dalam polisinya memang mulai 17 Oktober 2019 ini memang mengangkat pada masalah makanan minuman.
Untuk masalah di luar makanan minuman yang tingkat kompleksitinya tinggi, itu memang memulai tahun 2021 ini.
Jadi kontekstualnya memang di seputar itu yang harus kita terjemahkan bagaimana supaya kegiatan produksi dan kegiatan ekonomi ini berjalan dan tumbuh dengan baik.
dengan makanan dan minuman
Dengan seiring meningkatnya kesadaran masyarakat terhadap permintaan atas sertifikasi halal.
Perguruan tinggi dan ormas ini juga menjadi salah satu yang bisa mengeluarkan sertifikat halal, begitu ya Pak ya?
Perguruan tinggi negeri dan yayasan atau ormas Islam itu memiliki hak di dalam undang-undang disebutkan bisa mendirikan lembaga pemeriksa halal, LPH.
LPH ini ada di orang yang
Bekerja di dalam LBH itu kan namanya auditor halal.
Jadi kita siapkan.
Dan alhamdulillah memang BPJPH sudah melatih auditor halal itu hampir 226-an.
Jadi kalau satu LPH itu minimal di dalam undang-undang dikatakan harus berdiri dengan didukung 3 auditor halal.
Artinya bahwa sudah ada 77 LPH yang seharusnya berdiri di Indonesia ini untuk
Untuk mempercepat proses ini.
Kalau ini dikerjakan oleh
Banyak pihak yang kompeten tentu.
Sesuai dengan undang-undang.
Kita semua mengacu kepada
Ini akan menjadi sesuatu yang lebih.
Di dalam kita memprosesnya.
Contoh hari ini saja ya.
Kalau hari ini saja mulai 17 Oktober.
Sampai hari ini.
Saya sudah menandatangani hampir.
Halal yang dilakukan.
Oleh 750 pelaku usaha.
Hitunglah kalau 700.
Pelaku usaha itu memiliki.
Minimal tiga produk. Udah.
Dua ribuan produk.
Dan yang antri sekarang sudah hampir 5 ribuan.
Nah, ini kan sebuah.
Keinginan masyarakat yang.
Luar biasa besar dan ini harus.
Kita persiapkan tentunya dengan kerja.
Sama yang baik dengan semuanya.
Jadi bukan hanya BPJPH pihak.
Lembaga pemeriksa halal.
Dalam hal ini perguruan tinggi negeri.
Yang diberikan kewenangan untuk.
Mendirikan lembaga pemeriksa halal.
Kami dukung untuk melakukan itu.
Tugas utama mereka apa, Pak?
Tugas auditor kan audit.
Audit di dalam proses produksi halal.
Di mana dalam kegiatan itu.
Tugas mereka adalah.
Setelah mendapatkan dokumen.
Yang dikirim. Jadi pertama.
Prosesnya? Pelaku usaha itu kan.
Mengirim dokumen terhadap.
Produk yang mau disertifikasi.
Meliputi bahan baku.
Bahan penolong, bahan semuanya.
Flow atau alur prosesnya.
Kondisinya semua harus terdokumentasi.
Di situ. Kemudian.
Kita verifikasi dari pihak BPJPH.
Memverifikasi ketika semua.
Standar sudah terpenuhi.
Maka pelaku usaha silakan memilih.
Lembaga pemeriksa halal terdekat.
Di daerah itu. Lalu kemudian.
Itulah maka pelaku usaha.
Memilih dan BP7H.
Mengeluarkan surat perintah untuk
Melakukan audit bagi LPH.
Yang terpilih itu ketika
Proses produksi dilakukan.
Jadi audit dilakukan.
Pada saat proses produksi.
Ketika datang ke tempat produksi.
Itu di dalam undang-undang.
Harus memiliki penyelia halal.
Penyelia halal itu orang yang
Bertanggung jawab di dalam proses.
Itu boleh dari perusahaan itu.
Boleh pelaku usahanya bagi UMK.
Misalnya yang karena kemampuannya.
Kemampuan sebagai penyedia halal.
Silahkan. Atau perguruan tinggi.
Negeri dan Yayasan Islam.
Dengan para orang yang
Memiliki kemampuan penyelia halal.
Bisa menjadi pendamping-pendamping.
Bagi pelaku usaha mikro.
Ke sini. Kalau biasanya pada
Pelaku usaha besar dan.
Menengah yang sudah stabil.
Penyelia halal itu ada di dalam.
Bagian dari departemen.
Masuk di dalamnya.
Adalah orang penyelia halal di dalamnya.
Untuk mengontrol kualitas.
Dan juga pemenuhan terhadap standar.
Perguruan tinggi dan ormas ini.
Terkait dengan adanya.
Fatwa dalam pengurusan jaminan produk halal selama ini?
Kalau itu sih silakan saja ya.
Tapi yang kami jalankan adalah.
Perintah undang-undang. Jadi bukan itu.
undang undang ini lahir tahun dua ribu empat belas
Dan kita wajib menjalankan 2019.
Dan di situ memang sesuatu yang
Sentralistik memang tentunya.
Mekanismenya akan menjadi berat.
Dengan kita memberikan peluang.
Kepada semuanya. Tentunya dasarnya.
Kami mengerjakan adalah undang-undang.
Jadi undang-undang jaminan produk halal itu.
Bahwa lembaga pemeriksa halal itu.
Boleh didirikan oleh.
Pemerintah pusat, daerah.
Perguruan tinggi negeri.
Dan yayasan-yayasan atau ormas gitu.
Apa tanggapan Anda terkait rencana sejumlah
Pihak yang ingin mengajukan uji materi.
Ke Mahkamah Konstitusi terkait.
Poin pengurusan jaminan produk halal.
Dalam Undang-Undang Cipta Kerja.
Sebenarnya kita sudah dilakukan.
Kami ketika menjalankan.
2019 itu sudah tiga kali.
Artinya disuruh menjalankan.
Bahkan Mahkamah Konstitusi.
Mengeluarkan surat keputusan.
Bahwa itu ditolak judicial review-nya.
Ya karena yang kami kerjakan harus.
Patuh terhadap apa yang menjadi.
Isi undang-undang itu.
Undang-undang ini kan hasil dari.
Produk dari DPR tentunya ya.
Kita sebagai pemerintah menjalankan.
Apa yang dihasilkan oleh.
DPR ini, jadi hasil dari.
Pak, terakhir, apa harapan Anda?
Dengan poin soal pengaturan.
Sertifikasi halal dalam Undang-Undang Cipta Kerja?
Yang jelas pertama.
Masyarakat makin sadar saat ini.
Bagaimanapun kita tidak bisa.
Menutup diri. Artinya.
Persaingan itu ada ya.
Jadi persaingan, karena adanya persaingan.
Bukan hanya internal kita.
Jadi negara-negara lain justru lebih.
Siap lagi. Nah, kalau kita ke
Dari luar, paling tidak kita sudah.
Siap bersaing untuk urusan itu.
Artinya legal aspeknya.
Di sini masyarakat juga terlindungi.
Secara hukum. Terus yang kedua.
Produsen juga menjadi tenang.
Dalam menjalankan prosesnya. Karena
Apa pun kalau berdasarkan undang-undang.
Tentunya itu kan ada.
Ada perlindungan hukum dalam.
Menjalankannya. Sehingga ke depan.
Ini para konsumen.
Tenang memilihnya karena dijamin.
Bahwa produknya itu pasti.
Kepastian hukum terhadap.
Dengan proses yang standar, benar.
Terus yang kedua pelaku usaha.
Menjalankan usahanya lebih.
Kepada menekankan bagaimana.
Meningkatkan kualitasnya untuk siap.
Bersaing begitu. Sehingga tidak lagi.
Terbelenggu oleh isu-isu yang
Kadang gampang sekali disebarkan.
Oleh pesaing atau apa.
Di sini peran pemerintah sangat melindungi.
Semuanya. Karena memang diatur.
Di dalam hal itu misalnya masyarakat.
Punya peran untuk memperhatikan.
Pelaksanaan jaminan produk.
Hal hal ini. Jika ada pelanggaran,
Silakan aja dilaporkan kepada BPJPH.
Dan BPJPH akan mengambil.
Pembinaan kalau saat ini.
5 tahun ke depan untuk urusan.
Makanan minuman itu kan kebijakannya.
Kita bina begitu ya.
Setelah tahun 2020.
Itu berlaku secara sempurna, artinya.
Apa yang diamanatkan undang-undang.
Ya kalau ada pelanggaran tentu akan.
Ada sanksi administrasi, bahkan ada.
Pidana. Jangan sampai.
Ya, yang melaksanakan kegiatan.
Produksi ini serba ragu begitu loh.
Itu dalam pengertian ragu dalam.
Pengertian di sini tidak ada.
Perlindungan. Yang kedua.
Pembiayaan ya, karena.
BPJPH ini BLU, ya Badan Layanan.
Umum itu jelas sekali.
Dibayar ke mana dan sebagainya.
Kita tinggal menunggu aja.
Peraturan Menteri Keuangan.
Menjadi landasan terhadap tarif.
Tarifnya jelas, jadi tidak ada lagi.
Tarif-tarif yang lain yang itu harus.
Dibayar kepada bank yang ditunjuk, begitu ya.
Dan semua prosesnya.
Tadi itu karena tidak.
Tersentralisir, jadi bisa.
Dilaksanakan dengan efektif.
Good governance itu yang.
Yang menjadi apa?
Menjalankan undang-undang jaminan produk halal.
Tentunya di sini harapan kami.
Sebagai kepala badan. Pertama.
Yuk kita sadar bahwa.
Sertifikasi halal ini sudah menjadi.
Kebutuhan gitu. Bahkan bukan hanya
Kebutuhan kita di Indonesia.
Tapi kebutuhan dunia. Dan
Tentunya kita jangan hanya dilihat sebagai
Mari kita isi pasar kita ini.
Dan sangat baik.
Kalau kita dengan kualitas yang baik mampu.
Juga bersaing untuk mengisi.
Kebutuhan produk halal dunia.
Karena bagaimanapun ya Indonesia.
Ini strategis sekali posisinya.
Pertama, sebagai negara.
Dengan penduduk muslim.
Terbesar di dunia.
Berada di tengah-tengah.
Kebutuhan produk halal.
Yang itu mencapai di Asia.
Kebutuhan halal dunia itu.
Berkonsentrasi di Asia Pasifik.
Plus Timur Tengah yang membutuhkan.
Untuk menjangkaunya. Itu harapan kita.
Baik, terima kasih Pak Sukoso.
Sudah bergabung bersama kami, pemirsa.
CNN Indonesia Forward akan segera.
Pemirsa, disahkannya rancangan Undang-Undang Cipta Kerja oleh DPR RI menimbulkan aksi penolakan di banyak daerah. Beberapa pasal dalam klaster ketenagakerjaan mendapatkan reaksi keras khususnya dari elemen buruh. Untuk
Bersama saya Bapak Raden Pardede, Sekretaris Eksekutif 1 Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional.
Selamat malam Pak Raden.
Selamat malam, Mbak Lucia. Ya.
Pak, ini Undang-Undang Cipta Kerja ini seberapa urgensinya sih Pak sehingga harus disahkan terutama saat pandemi seperti ini?
Sebetulnya kalau kita lihat undang-undang pandemi ini tidak ujuk ujuk dilakukan sekarang.
Dan ini sebetulnya kalau kita lihat lebih jauh lagi, ini janji politik Presiden Jokowi tahun lalu.
Pada saat beliau mau terpilih, dia sebutkan bahwa Undang-Undang Cipta Kerja merupakan salah satu undang-undang reformasi terhadap birokrasi dan juga regulasi-regulasi.
Karena kita tahu memang kami juga kebetulan waktu itu di tahun 2015 sampai dengan 2017.
Untuk mengevaluasi kebijakan kebijakan ekonomi kita.
Di mana waktu itu ada 16 kebijakan ekonomi.
Mungkin semua tahu dengan yang disebutkan dengan paket ekonomi, paket kebijakan waktu itu 16 paket kebijakan ekonomi.
Di mana di situ kita menyadari begitu banyak hambatan-hambatan yang luar biasa.
Peraturan di tingkat pusat, ya, peraturan di tingkat daerah.
Hubungan antara.
Kelembagaan di pusat dan juga peraturan antara pusat dan daerah.
Itu semua itu rumit dan ruwet.
Di mana dengan perpres itu tidak bisa diselesaikan.
Makanya dulu kan Perpres 1, 2, 3, sampai 16 Perpres khusus untuk mengadres persoalan itu.
Karena undang-undang di atasnya itu nggak bisa diatasi oleh Perpres.
Tingkatannya kan jauh itu.
Makanya waktu itu kita melihat ini rumit sekali.
Kan sebetulnya.
Di 2011 kantor staf presiden waktu itu masih Pak Kuntoro ya, yang mengevaluasi undang-undang itu.
Beliau juga sebetulnya menyimpulkan hal yang sama.
Ini rumit sekali dan saling tumpang tindih.
Kita tahu jumlah undang-undangnya yang demikian banyak, perda juga demikian banyak waktu itu.
Nah, jadi itu latar belakangnya.
Jadi tidak ujuk-ujuk bahwa kebetulan sekarang kita memang dalam COVID.
Ya itu saja, kebetulan saja COVID ini.
Kalaupun tidak COVID, sebetulnya proses ini akan terus berlangsung.
Karena sudah direncanakan memang sejak tahun lalu.
Iya, memang kita tahu dari sejak janji Presiden pada saat kampanye ya.
Bahwa ini kan tujuannya untuk menarik investor begitu ya.
Nah, tapi kemudian pertanyaannya, ini kan saat ini sedang COVID.
Semua negara juga sedang sibuk untuk membangun negaranya sendiri, bertahan begitu.
Lalu apa urgensinya ada Undang-Undang Cipta
Kerja ini padahal untuk menarik investor pun saat ini tidak bisa begitu.
Begini, ini menurut saya adalah antisipatif, antisipasi.
Kalau kita lihat apa yang terjadi dengan ekonomi kita sekarang ini.
Tentu kita masih dalam menghadapi COVID ini.
Kita sangat artinya sedih dengan suasana seperti sekarang ini.
Tapi kan kita nggak bisa hanya dengan bersedih, dengan kesengsaraan kita.
Terus kita tidak melakukan apa-apa.
Kita tahu bahwa vaksin ini mulai terdistribusi tahun depan.
Harapan kita tentu adalah imunitas dari masyarakat akan terbentuk di situ.
Kebanyakan orang nanti akan terjadi, akan timbul imunitasnya karena vaksin ini.
Dan kemudian tahun 2022 kalau kita sudah imunitasnya sudah timbul.
Kita akan siap bekerja dengan cepat di situ.
Nah, itu antisipasi itu yang harus.
Jadi sekarang ini, masa sekarang ini karena ada butuh waktu lagi untuk bikin PP-nya kan. Ya.
Kemudian orang untuk menyiapkan lagi tahun depan supaya seluruh infrastrukturnya benar.
Dan kita siap menarik investor.
Jangan pula nanti sesudah keadaan sudah seharusnya bekerja, sudah seharusnya investor masuk.
Kita baru membuat undang-undang.
Nah, itu intinya.
Jadi kalau kita lihat itu, ini adalah timely dan relevan.
Pada saat ini.
Jadi seperti mencuri start begitu ya Pak?
Ya harus begitu.
Karena yang lain sekarang sudah melakukan reformasi lebih duluan dari kita.
Justru pada saat sekarang kita harus melakukan reformasi itu.
Nah, yang menjadi sorotan kita tahu adalah di klaster ketenagakerjaan begitu ya.
Banyak sekali penolakan terkait Omnibus Law di khususnya klaster ketenagakerjaan ini.
Menurut Anda apa penyebabnya?
Nah begini, kita harus melihat Cipta Kerja ini sebagai satu kesatuan.
Nggak bisa dipisahkan satu dengan.
Kita lihat adalah bagaimana menyederhanakan, ya, mempercepat, mempermudah.
Supaya lingkungan usaha ini makin kondusif.
Cipta kerja ini adalah bagaimana menyediakan lapangan kerja ke mereka ini.
Dan juga pada saat yang sama kita membangkitkan wirausaha.
Jadi nggak bisa hanya satu dengan dunia usaha saja, bekerja saja.
Ini menurut saya adalah saudara kembar.
Harus diselesaikan dua-duanya.
Nah, itu dia.
Nah, bahwa mungkin ada, kita lihat juga jumlah pekerja kita berapa ini.
Jumlah yang kita harus sediakan pekerjaan ini sangat banyak sekali.
Nah, ada yang informal, ada yang formal.
Nah, perhatian kita sekarang bukan hanya yang formal.
Ada yang bekerja di perusahaan besar, ada yang bekerja di perusahaan menengah.
Perusahaan kecil dan perusahaan mikro.
Nah, perhatian kita sekarang ini yang protes yang banyak ini pasti yang formal.
Dan formal adalah yang mendapatkan yang di atas ini.
Kita tahu mungkin mereka merasa dikurangi.
Tapi kalau kita lihat secara keseluruhan sebetulnya yang benefit siapa ini?
Yang benefit adalah sebagian besar dari masyarakat pencari kerja akan mendapatkan benefit dari sini.
Contohnya, bagaimana mudahnya nanti orang bikin perusahaan sendiri.
Ya, sendiri saja bisa bikin PT.
Nggak perlu banyak-banyak.
Dan kemudian digratiskan pula.
Dan kemudian dimudahkan bahwa kalau biasanya kita harus membayar siup ya atau apa pun itu bisa 5 juta, 10 juta.
Sekarang nggak perlu, tinggal online.
Nah, itu adalah bagian dari itu semua gitu loh.
Jadi yang kedua, pesan yang kita ingin sebutkan di sini.
Pekerja jangan hanya mau jadi pekerja.
mau juga jadi pekerja
Mau juga jadi wiraswasta.
Jadi kita harus juga menimbulkan wiraswasta wiraswasta baru.
Nah, apakah penyebab salah satu penolakan ini karena pemerintah kurang melakukan sosialisasi terkait isi dari undang-undang ini?
Kenapa mungkin sampai tidak ada titik temu begitu?
Nah, mungkin saja kalau soal sosialisasi bisa saja itu.
Itu bisa diperbaiki.
Saya pikir komunikasi tetap bisa diperbaiki.
Tetapi tentu di dalam demokrasi ini.
Ya namanya demokrasi.
Tidak bisa semua dipuaskan.
Ya, ada juga yang tidak setuju.
Kita tahu itu.
Tapi overallnya kalau kita lihat dengan memperbaiki tadi dunia usaha dan juga pada saat yang sama kalau kita lihat di undang-undang ini ada bantalan yang disiapkan.
Jadi kalaupun kita tidak bekerja, ada employment insurance.
Jaminan ya kehilangan pekerjaan yang sebelumnya tidak ada.
Itu ditambahkan sekarang.
Kemudian kalau kita lihat juga pada saat COVID ini kan Mbak bisa melihat sekarang bahwa jaminan sosial, bantuan sosial kan makin banyak ini.
Nah, itu adalah bantalan.
Jadi kalaupun tidak, maka akan bisa dikasih bantuan-bantuan sosial tadi.
Di samping itu yang tidak kalah pentingnya adalah bahwa ini yang harus kita kawal di PP nya nanti.
Bahwa pelatihan pelatihan, reskilling, upskilling, termasuk dengan kartu prakerja dan lain-lainnya.
Itu harus ada.
Dan itu nanti kalau kita lihat, kalau ini nanti yang saya sebutkan dunia usaha ini makin banyak dan permintaan mereka terhadap pekerjaan makin ada.
Maka ini harus di match dengan ini.
Justru itu yang kita harapkan, dua-duanya nanti akan bergerak.
Itu yang saya sebutkan dengan saudara kembar tadi.
Nah, banyak beredar informasi terkait Undang-Undang Cipta Kerja.
salah satunya terkait informasi tentang pendidikan
Informasi tentang penghapusan upah minimum sektoral.
Ini sebenarnya bagaimana nih Pak skema pengupahan di Undang-Undang Ciptaker yang baru?
Terus terang kalau detailnya ini nanti kita harus lihat.
Kalau nggak salah itu masuk di PP nantinya.
Ya, tidak semua kalau kita lihat di sini yang ada itu adalah upah minimum di tingkat provinsi.
Ada upah minimum di tingkat kabupaten.
Upah minimum di sektoral memang dihapuskan.
Kalau nggak salah begitu.
Tapi kalau upah minimum sektoral yang sudah ada itu tetap.
Nah, selanjutnya detailnya itu akan masuk di PP nanti.
Mari kita nanti pelototin PP-nya.
Nah, untuk itu saya anjurkan semua kita berpartisipasi ikut di dalam PP-nya.
Dan kita akan anjurkan ke Menaker karena nanti mereka itu yang membuat PP-nya itu mengundang para serikat buruh.
Nah, berpartisipasilah di situ.
Dan selain UMR ini yang jadi sorotan juga adalah terkait dengan masalah cuti.
Apakah benar kemudian cuti-cuti banyak yang dihapuskan?
Nggak ada yang dihapus.
Itu sama, itu yang hoax yang beredar.
Nggak ada yang berbeda di situ.
tidak ada yang berbeda ya
itu dijamin ada yang berbeda
Tolong dilihatlah itu.
Jadi banyak memang yang misinformation.
Ya, mungkin karena ada satu dua yang sebelumnya sudah kurang pas.
Seakan-akan semuanya dihapus.
Kita masih akan membahas terkait Undang-Undang Cipta Kerja ini lebih lanjut.
Pak Raden Pardede. Pemirsa jangan ke mana-mana.
Cnn Indonesia Forward akan segera kembali.
sampai ketemu di
Kembali lagi di CNN Indonesia.
Kita masih membahas tentang melihat lebih jauh Undang-Undang Cipta Kerja.
Bersama Bapak.
Pardede, Sekretaris Eksekutif 1 Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional.
Pak Raden, ini banyak yang khawatir jika RUU Ciptaker ini akan memperkuat sistem outsourcing dan status pekerja kontrak.
Nah, ini seperti apa penjelasan Anda?
Ya, sebetulnya kalau kita lihat, kita baca lebih lanjut mengenai PKWT atau outsourcing itu yang disebutkan itu.
Itu hanya pekerjaan tertentu dan ada batas waktunya. Jadi jelas ada batas waktunya.
Tapi memang di sisi lain ada juga kelonggaran waktu bekerja kepada outsourcing ini, terutama untuk kita memberikan ruang buat katakan lapangan kerja yang baru.
Yaitu lapangan kerja yang berkaitan dengan digital economy ini.
Karena orang yang bekerja di digital ekonomi biasanya tidak mau permanen.
Jadi yang muda-muda yang bekerja itu kadang-kadang dua, tiga.
Jadi kita harus juga akomodasi ini.
Ya tentu yang konvensional diakomodasi, tapi yang baru juga harus diakomodasi.
Karena waktu bekerja mereka pun contohnya bukan jam 9 sampai jam 5.
Mereka bebas, pada 2 jam, 3 jam.
Mereka itu bisa pokoknya berapa jam seminggu atau mereka itu adalah proyeknya selesai.
Nah, ini adalah sesuatu yang baru.
Di mana tahuan.
Tahun 2000-an belum ada digital economy, Mbak.
Sekarang ada ini.
Jadi ini harus relevan dengan perkembangan-perkembangan.
Jadi memang cipta kerja ini yang itu yang saya sebutkan tadi itu harus relevan dengan perkembangan zaman.
Karena terjadi perubahan yang demikian cepat sekarang ini. Ya.
Bahkan dengan COVID-19 ini dipercepat lagi.
Yang sebelumnya kita pikir kecepatannya hanya 5 km per jam.
Tapi dengan COVID ini menjadi tiba-tiba.
80 km per jam.
Dan itu terjadi sekarang.
Nah, menurut saya kata intinya di sini berkaitan dengan ini semua adalah kita harus melakukan retraining.
Dan ini kalau bisa kita anjurkan, kita bersama-sama, saya akan ikut juga demo-demo kalau bagaimana kita meningkatkan skill daripada kita ini semua.
Ini yang menjadi tugas kita semua.
Kita minta kepada dunia usaha.
supaya kita bisa melakukan
supaya kita bisa melakukan
Supaya kita bersama-sama menaikkan skill kita ini.
Karena tanpa itu kita tidak akan bisa ya mengikuti perubahan demikian cepat ini.
Kita akan tertinggal nantinya.
Nah, RUU Ciptaker ini kan diharapkan bisa mengenjot investasi begitu ya Pak.
Nah ini bagaimana?
Apakah Anda melihat di masa kemudian masa pandemi dari situ muncul kekhawatiran bahwa tenaga kerja asing ini akan mudah masuk ke Indonesia?
Apakah kemudian hal ini benar, Pak?
Ini kalau kita lihat tenaga asing sama saja.
Kalau dibandingkan dengan berbagai negara, jumlah tenaga asing di kita itu paling kecil.
Bandingkan dengan seluruh negara di Asia ini.
Jumlah tenaga kerja asing di kita itu kecil. Ya.
Kemudian di sini juga di Undang Undang Cipta Kerja ini tidak berarti membebaskan tenaga asing. Ya.
Yang kedua mungkin yang menjadi penting kita lihat di sini investasi.
Ini bukan hanya untuk investasi luar negeri.
Kita jangan salah paham.
Yang penting investasi luar negeri.
Investasi dalam negeri juga perlu.
Kenapa saya bilang perlu?
Apa yang terjadi sekarang ini sebetulnya?
Kalau Mbak melihat bagaimana dana pihak ketiga bank sekarang itu naik.
Bahwa pengusaha besar yang punya uang itu tidak berinvestasi.
Mbak juga mungkin sudah kurang belanja sekarang.
Tidak berinvestasi, tidak belanja.
Rumah tangga orang-orang yang punya uang tidak melakukan itu.
Nah, ada dua hal di sini.
Satu yang kita lihat bagaimana supaya mereka-mereka ini berbelanja kembali.
Baik itu berbelanja barang maupun belanja investasi.
Itu harus kembali supaya kita pulih.
Jadi hanya pemerintah itu tidak mungkin.
Jadi kita harapkan ini harus kembali dua komponen utama, rumah tangga dan juga investor ini dua-duanya harus kembali.
Baik dari dalam negeri maupun luar negeri.
Jadi yang kita harapkan di sini domestic investor itu juga sangat penting.
Malah lebih penting dari foreign investor.
Jadi jangan kita terlampau melihat hanya foreign investors ini.
Domestic investor ini yang kita harus attract mereka.
Kita harus berikan dengan kemudahan-kemudahan tadi.
UMKM juga harus berinvestasi.
Itulah yang menjamin pemulihan ekonomi kita ke depan.
Nah, kemudahan-kemudahan seperti apa Pak yang diberikan kepada dunia usaha?
Apakah memang kemudian benar-benar akan menyederhanakan perizinan usaha yang saat ini masih berbelit begitu?
Ini kan semuanya nanti misalkan pendekatan yang sekarang ini cenderung adalah license based approach.
Yang besar, yang kecil, yang menengah izin.
Kemudian kalau dia berisiko tinggi, berisiko sedang, berisiko rendah juga izinnya sama.
Sekarang itu kita beda bedakan.
Kalau dia risikonya rendah.
Ya, perusahaannya kecil.
UMK itu bila perlu itu digratiskan oleh pemerintah.
Itu yang terutama.
perizinannya begitu ya
Kalau dia berisiko tinggi, ya tetap misalkan kalau dia persoalan lingkungan, dia harus tetap melakukan AMDAL.
Tapi kalau dia risikonya kecil, ngapain dia harus bikin AMDAL?
Kan mahal sekali.
Mendirikan bangunan juga begitu.
Kalau kita mau mendirikan gedung seperti Trans TV ini, apakah sama izinnya dengan mendirikan bangunan rumah ya kelas 30 meter persegi?
Kalau sekarang ini prosedurnya izinnya sama.
Nah, sekarang ini untuk yang MBR, yang untuk rumah-rumah yang kecil upah murah itu nggak perlu pakai izin lagi.
Dia tinggal mendaftar saja cukup.
Kemudahan-kemudahan yang real yang akan kita lihat dengan Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Kalau tadi dari penjelasan Pak Raden Pardede kan berarti memang banyak sekali manfaat yang dirasakan oleh dunia usaha ya.
Nah, pertanyaannya bagaimana manfaat bagi tenaga kerja dan juga masyarakat pada umumnya.
Kita akan bahas lebih lanjut nanti.
Pak Raden. Pemirsa jangan ke mana-mana.
CNN Indonesia Forward masih akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih bersama.
Kami kita lanjutkan dialog bersama Pak Raden Pardede, tim asistensi Menteri Kementerian Koordinator Perekonomian.
Pak Raden, seperti tadi yang terakhir saya tanyakan, jadi untuk dunia usaha memang terlihatnya sangat menjanjikan begitu ya Pak.
Banyak sekali kemudahan-kemudahan dengan perizinan yang juga lebih dipersingkat.
Nah, bagaimana keuntungan bagi tenaga kerja dan juga masyarakat pada umumnya?
Nah, satu untuk ketenaga kerjaan ya, yang kami sebutkan tadi akan ada yang saya sebutkan active labor market.
Jadi pasar tenaga kerja yang lebih aktif.
Itu artinya satu adalah ada pelatihan pelatihan tadi itu.
Itu tentu untuk meningkatkan keterampilan.
Sehingga mereka ini akan lebih mudah nanti untuk mencari pekerjaan yang baru.
Itu salah satu.
Yang kedua adalah yang saya katakan employment insurance.
Jadi jaminan JKP yang kita tunggu.
Jaminan kalau dia kehilangan pekerjaan.
Oke.
Itu yang kedua.
Yang ketiga adalah yang apa yang kita lihat sekarang. Yang
Jaring pengaman sosial yang makin banyak sekarang itu. Ya, itu.
Itu adalah bagian.
Yang kedua, jangan dikontradiksikan antara dunia usaha dengan masyarakat.
Itu saya kasih catatan.
Karena ada pengusaha besar, ada pengusaha menengah, ada pengusaha kecil, ada pengusaha UKM.
Dan pengusaha UKM ini sebetulnya.
Sebetulnya rumah tangga kita itu adalah UKM.
Mereka memasak di rumah, sekarang jualan lewat online.
Itu adalah UMKM.
Mereka mungkin mempekerjakan satu dua orang.
Bahkan rumah tangga rumah tangga kita mungkin juga perlu asisten asisten rumah tangga.
Kita juga menyediakan lapangan kerja.
Jadi dengan menyederhanakan itu semua.
Kita tahu UMKM berdasarkan data Menteri Koperasi itu hampir 60-65 juta.

Mungkin hanya satu dua orang yang bekerja di situ.
Itu akan disederhanakan.
Itu masyarakat juga kan.
Jadi kita jangan jangan.
Tidak bisa dibagi begitu ya Pak ya?
Jadi pekerja juga masyarakat, tapi dunia usaha juga masyarakat.
Dan jumlah yang bekerja di sini yang satu dua orang.
Misalkan UMKM, katakan warung Tegal.
Dua tiga orang di situ.

Itu adalah sebetulnya menjadi usaha juga.
Itu masyarakat kah mereka?
Baik, ya ini terkait dengan Undang-Undang Cipta Kerja ini banyak sekali miskonsepsi yang sudah beredar di masyarakat begitu ya Pak ya.
Nah, ini bagaimana strategi yang akan dilakukan pemerintah terkait hal ini?
Nah, memang menurut saya kita belajar.
Satu, bahwa omnibus.
Ini kan sesuatu yang baru buat kita semua.
Keruetan-keruetan khusus untuk ekonomi sekarang dibuat menjadi lebih rapi.
Mungkin untuk yang lain akan dilakukan lagi.
Misalkan khusus untuk energi, untuk kesehatan, untuk pendidikan kan lain lagi tidak dicakup sini.
Mungkin itu dirapikan lagi.
Tapi menurut saya dari sini kita belajar bahwa kita harus dari awal mengkomunikasikan ini ke publik.
Karena ini barang baru.
Ya kan ini barang baru.
Kemudian yang kedua.
Cara mengkomunikasikan pun ini yang baru.
Yang dulunya kita selalu bertemu di ruangan.
Sekarang ini kan karena kebetulan COVID tidak bertemu di ruangan.
Dianggap kalau dia pakai webinar, internet, itu kan nggak bertemu jadinya.
Nah, ini adalah sesuatu yang baru.
Jadi ini pelajaran buat kita bahwa cara berkomunikasi pun beda.
Ya, terjadi perubahan-perubahan yang sangat signifikan.
Nah, untuk itu menurut kami adalah pemerintah nanti.
Kita harus mereach out lebih awal dan menjelaskan cara kita membuatnya akan seperti ini.
Cara kita berkomunikasi akan seperti ini.
Bahkan kita mungkin harus memberikan apa namanya internet internet yang lebih luas jadinya.
Karena tanpa internet itu luas, bagaimana masyarakat ikut berpartisipasi?
Itu contoh-contoh yang kita harus perbaiki di masa yang akan datang.
Yang kedua adalah dalam PP ini pun menurut saya kita harus ikutkan.
Ya, partisipasi daripada masyarakat, kelompok ormas diikutkan di situ.
Itu juga bagian dari pelajaran kita untuk memperbaiki kembali.
Berarti ini juga salah satu cara publik untuk bisa mengawal Undang-Undang Ciptaker ini, begitu ya Pak?
Ini bagian dari mengawal Ciptaker.
Tapi juga jangan salah.
Ini juga perlu kita usulkan ya nanti ya kepada Bapak Presiden atau pemerintah ini.
Supaya ada mungkin satu organisasi atau komite lah.
Yang melakukan monitoring dan evaluasi terhadap ini.
Jadi karena ini kan tidak ada yang sempurna.
Siapa pun tidak yang sempurna.
Jadi kalau perlu dilakukan perubahan, ya dilakukan perubahan.
Supaya nanti implementasi di lapangan menjadi efektif.
Nah, mungkin itu harus di kantor presiden menurut saya.
Terakhir Pak, himbauan apa terhadap mereka yang masih menolak terkait Undang-Undang Ciptaker ini?
Ya, menurut saya begini.
Mungkin kita belum puas semuanya.
Mungkin dalam prosesnya belum pas semuanya.
Tapi kalau kita lihat secara substansi.
Jangan kita tolak substansinya.
Ini jelas memang pekerjaan yang not business as usual.
Ya, ini ada terjadi perubahan.
Dan kita menurut saya harus mengikuti perubahan itu. Dan
Dan malah mendukung perubahan itu.
Apa-apa yang masih kurang, silahkan kita perbaiki bersama.
Baik, terima kasih Pak Raden Pardede atas informasinya.
Sudah bergabung bersama kami di sini.
Pemirsa, demikian CNN Indonesia Forward malam ini.
Saya Lucia Sahari undur diri, selamat malam.